Pulau Bali dikenal sebagai salah satu destinasi wisata favorit turis mancanegara.
Belakangan ini warganet Indonesia dikejutkan dengan cuitan seorang warga asing di Bali.
Bernama Kristen Gray yang mengajak warga di luar Indonesia.
Untuk berpindah ke Pulau Dewata di tengah pandemi.
Dikutip detik.com, Gray telah menetap di Bali selama satu tahun.
Dan mencuit bahwa hidup di Bali lebih menyenangkan.
Karena beberapa faktor, di antaranya biaya hidup rendah dan gaya hidup mewah.
Namun promosi dari Gray dianggap bermasalah ketika ia mengklaim memiliki agen visa khusus.
Dan memiliki trik untuk masuk ke Indonesia di tengah pandemi.
Ia bahkan juga menceritakan pengalamannya dalam bentuk buku elektronik.
Yang dijual seharga 30 dolar Amerika atau sekitar 400 ribu rupiah.
Atas ajakannya di media sosial Twitter tersebut, ia sempat dikecam warganet.
Tindakannya dinilai tidak bijak, terlebih di tengah pandemi COVID-19 yang masih berlangsung.
Utas yang viral itu membuat imigrasi daerah Ngurah Rai dan Kemenkumham Bali
Menurunkan tim untuk mencari keberadaan Kristen Gray.
Namun saat ditelusuri di sistem imigrasi, nama Kristen Gray tidak terdaftar.
Sudah menurunkan tim, beberapa tim, yang satu tim dari kantor wilayah.
Kemudian juga tim dari kantor imigrasi Ngurah Rai.
Pertama, melakukan pengecekan terhadap sponsor yang bersangkutan.
Dan sejauh ini kami belum mendapatkan informasi akurat.
Karena bisa jadi kemungkinan bahwa nama yang bersangkutan ini bukan nama yang sebenarnya.
Saat ini akun Twitter milik Kristen Gray @KristenTuti tidak dapat diakses untuk publik.
Di tengah terus melonjaknya angka COVID-19,
Pemerintah Indonesia mengeluarkan larangan masuk untuk warga negara asing.

Hal ini dilakukan untuk menekan penyebaran virus corona.
Liputan CNN Indonesia.